Kasus COVID-19 di Indonesia sudah turun drastis dibanding saat puncaknya pada pertengahan Juli lalu.
Salah satu penyebab landainya kasus di Indonesia akibat kekebalan alami karena telah terpapar COVID-19 selain kekebalan yang dibentuk vaksinasi.
Pusat Penelitian Kesehatan Global Washington University yang merilis paparan COVID-19 Indonesia pada 1 Oktober 2020.
IHME memperkirakan berdasarkan data 27 September sebanyak 29% penduduk Indonesia telah terinfeksi COVID-19.
Bila mengacu pada angka 29% tersebut, setidaknya 80 juta penduduk Indonesia telah terinfeksi COVID-19.
ini berarti jauh di atas angka resmi yang empat dua juta orang per enam oktober
saya mencoba mengkonfirmasi terkait data yang diperoleh ihme melalui email dan saya mendapatkan balasan bahwa metodologi yang mereka gunakan adalah
Saya mencoba mengkonfirmasi terkait data yang diperoleh IHME melalui email dan saya mendapatkan balasan bahwa metodologi yang mereka gunakan adalah
Dengan kerangka modeling, IHME telah melakukan survei seroprevalensi dengan pengumpulan data positif COVID-19, data kematian, dan juga yang dirawat di rumah sakit.
Seroprevalensi adalah jumlah individu dalam populasi yang menunjukkan hasil positif untuk penyakit tertentu berdasarkan spesimen serologi atau serum darah.
Dengan survei seroprevalensi dapat mengukur seberapa banyak orang yang bergejala ringan, gejala berat, atau tidak bergejala, sehingga dapat dibuat perencanaan.
Pengendalian pandemi seperti penyediaan alat tes, ketersediaan nakes dan rumah sakit hingga penentuan kebijakan terkait mobilisasi masyarakat.
Namun pemerintah tidak serta-merta menerima angka 29% atau 80 juta ini.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi mengatakan data IHME bersifat estimasi karena tidak melakukan survei seroprevalensi langsung.
Sementara pemerintah melakukan survei seroprevalensi setiap 6 bulan sekali di 100 kabupaten kota.
jurubicara vaksinasi covid sembilan belas kementerian kesehatan siti nadia tarnizi mengatakan data ihme bersifat estimasi karena tidak melakukan survei seroprevalensi langsung
Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Haryadi Wibisono mengatakan pelandaian kasus tak ada korelasi dengan tingginya jumlah penduduk yang terpapar. Kekuatan dan kesiapan antigen yang ada dalam tubuh ini itu bisa dirangsang dengan musuh yang beneran, virus tadi, bisa juga melalui latihan gabungan kalau di militer.
Latihan gabungan itu musuhnya nggak beneran, tapi memaksa tentara tadi siap. Itu berupa vaksin tadi.
Haryadi menegaskan faktor penentu pelandaian kasus COVID-19 di Indonesia adalah percepatan vaksinasi dan penegakan protokol kesehatan.